kenapa sih pak rete
Saya teh lagi bingung, Bu.
Gimana caranya menghentikan teror hantu nenek gayung dan juga kakek cangkul?
Saya sampai frustasi.
Rasanya semua cara sudah dilakukan.
Tapi semuanya gagal dan batal.
Aduh, dia datang lagi.
Aduh, gak ngerti gue kodein pakai mata.
Eh, wah, curang dia.
Yaudah, sono aja Gi.
Pipis sekebon.
Lagi mana ada, Bang.
Aduh, tapi ngemeng-ngemeng bener juga nih ya.
Ah, curang dia.
Kita juga ditinggalin.
Di kebon orang.
Ente nggak usah nyanyi-nyanyi canggung-canggung apa.
Keke mau nyangkul.
Ente mau ke kebun.
Cangkul di kebun aja, Gi.
Kabur. Woi, jangan kabur, tapi lari.
Serem banget sih.
Kok bisa sih masih angkot saya?
Pulang aja deh.
Nggak aman di luar.
Coba kalau di rumah punya istri.
Udah pasti dimasakin.
Anak kakek cangkul.
Aduh, hidup saya selalu dikelilingi sama hantu.
Hantu itu nggak ada.
Tidak ada hantu.
Kenapa sih yang ngejar-ngejar saya itu nenek-nenek?
Nenek gayung lagi dimandiin sama nenek-nenek.
Aduh, janda muda kayak gitu.
Ada bahasa yang mandiin saya.
Gimana kalau ketemu ya?
Jangan sampai urusan sampai kayak gitu.
Ah, diem dulu.
Eh, ini lagi nenek-nenek ah.
Oh, kakek canggul nenek.
Nenek kang kecap.
Aduh, ada ke mana itu?
Kenapa sih Pak Rete?
Gimana caranya menghentikan teror hantu nenek gayung?
Dan juga kakek cangkul.
Saya sampai frustasi.
Rasanya semua cara sudah dilakukan.
Tapi semuanya gagal dan batal.
Malah mereka makin beringas, makin galak menyerang warga.
Apa bener ya?
Orang yang matinya misterius atau tidak wajar.
Itu akan gentayangan rohnya dan gak jungcurigan.
Apa bener, Bu?

Kalau saya mah mikirnya.
Jangan-jangan ini teh sebenarnya ada apa-apa, Pak Rete.
Pasti ada maksud lain dari kejadian ini.
Iya juga ya. Ada udang di balik bakwan.
Datang aing mah rusak.
Umi.
Ternyata kita bertiga punya pemikiran yang sama ya.
Saya hitungannya dua loh, Bu Messi.
Oh, jadi lima dong.
Lebih banyak lagi ya tuh.
Ketahuan SD-nya di DO.
Maksudnya gimana, Bu Messi?
Pemikiran kita sama tentang kakek Imron.
Sama Neida yang meninggalnya nggak wajar.
Dan saya tahu penyebabnya apa.
Menurut saya kakek Imron.
Dan juga Ibu Ida. Eh, Ibu Ida.
Nenek Ida itu dulunya ikut pesugihan.
Kaya raya mendadak.
Mati mendadak dan juga matinya penasaran.
Jangan suka nuduh yang enggak-enggak.
Gimana ari Bu Messi teh?
Nanti kalau kedengeran warga gimana?
Hei, saya bukan nuduh yang enggak-enggak.
Gak enak kalau kedengaran sama warga yang lain.
Gimana ari Bu Messi teh?
Mau semuanya mendengar?
Semuanya dengar nggak apa-apa.
Gak apa-apa bener ya.
Mudah-mudahan justru yang ngedengarnya teh.
Kakek Imron sama Nek Ida.
Supaya Bu Messi yang disetanin.
Berarti mau nakut-nakutin aja.
Jelek banget tuh muka.
Makanya Bu Messi jangan kayak gitu.
Lagian kasihan sama Pak Soni kalau dia sampai denger.
Ya anaknya dong.
Sudah atuh, sudah atuh. Ini mendingan bantu saya gimana caranya ini.
Untuk bisa menghentikan teror hantu dua itulah.
Gimana caranya, Pak RT?
Pak Rete, Bu Messi.
Gimana kalau kita bikin pengajian aja?
Kita doain arwahnya kakek Imron sama Nek Ida supaya tenang.
Jadi nggak nyetanin lagi warga sini.
Saya setuju ide pengajian itu.
Saya tuh dah.
Tapi boleh nggak ya?
Di tengah-tengah pengajian ada kosidahan.
Nanti saya nyanyi di paling depan.
Emang ini sunatan masal pakai ada kosidahan segala.
Gimana sih Bu Messi teh?
Kalian mau ke pengajian juga ya?
Aku sakit perut.
Kamu sih makannya banyak-banyak.
Adam, kalau sakit perut, ke toilet sana.
Iya, aku pengen ke toilet.
Temenin aku.
Loh, kan kita cewek.
Masa anterin ke toilet?
Lah, kok aku sih?
Aku pokoknya nggak mau.
Adam tuh ke toiletnya lama.
Nanti aku disuruh nunggu di luar lagi.
Udah sana cepetan Dam ke toilet.
Ntar pasti pengajian kentut-kentut lagi.
Perut aku udah gak sakit lagi.
Jangan makan mulu.
Eh, kita buru-buru ke pengajian yuk.
Nanti terlambat lagi.
Kakek Cangkul sama nenek gayung pengen ke mana ya?
Iya, mau ke mana?
Kayaknya dia pengen ke rumahnya Om Sony deh. Om.
Om Sony kan arah sana.
Udah, ayo kita ikutin.
Bentar, Kak Adam, aku masih penasaran.
Sama kan, aku juga takut.
Kita cari lagi.
Akhirnya semuanya jadi milik aku.
Menantu jahat. Tidak bisa diuntung. Jadi selama ini tuh kalian pura-pura mati ya?
Jadi selama ini kalian belum mati? Iya, kenapa? Karena saya ingin membongkar kejahatan kamu.